Sejak September lalu, Azzahra Permatahani bersama David Armandoni, pelatihnya asal Perancis, berlatih di kolam renang Cobra Tirta Kala di Tangerang, Banten.
Selama pandemi, perenang berusia 18 tahun ini juga tetap berlatih mandiri di Batam dengan program yang diberikan oleh David.
Masalah muncul ketika Azahra kembali dipanggil pelatnas renang untuk kualifikasi Olimpiade Tokyo 2020.
Perenang dengan spesialisasi nomor 200 meter gaya ganti ini ingin berlatih terpisah dan tetap ditangani oleh David Armandoni.
Sementara sejak bulan Februari lalu, status dari David sudah bukan lagi pelatih tim nasional renang Indonesia.
Maybe is to go as much as possible in the morning, because they're training at 8, I think, in the morning in GBK. Here I train at 5. I can make the session here, and after I go with Adara in GBK. Not every morning, because I mean, I need time also to prepare my session. I don't want to take 4 hours every day for transportation. So I will make it maybe 3 times a week. Yeah, and maybe like this the federation will agree and
Selepas tidak lagi menangani tim renang Indonesia, David kini memang menjadi pelatih di klub WDS Tangerang.
Dan selama berlatih di Tangerang, Azahra juga mendapat sparring partner yang sepadan.
Hal ini tidak didapat bila harus berlatih di GBK karena Azahra adalah satu-satunya perenang putri yang dipanggil ke pelatnas.
Mungkin untuk saya sendiri, saya kesulitan.
Sparring sama cowok pasti waktunya beda, istirahatnya juga beda, intervalnya juga beda.
Jadi untuk saya mungkin susah, sulit.
Jadi harus dicariin mungkin yang sparringnya kayak mungkin seperti saya berenangnya.
Atau mungkin di atas saya sedikit, jangan terlalu jauh gitu.
Apa pun keputusan dari permasalahan ini, tentu kepentingan dan kebutuhan dari si atlet haruslah menjadi hal yang utama.
Erlangga Wisnuaji, Warsa, Tangerang.